Dalam kasus pembunuhan terhadap RHW, terkuak bahwa korban dan tersangka ini diduga saling mengenal melalui salah satu aplikasi media sosial kencan online.
Dengan memanfaatkan kemajuan teknologi, media sosial ini sedianya menjadi sarana bersosialisasi yang dapat menembus sekat ruang dan juga waktu.
Media sosial mampu menjadi wadah bersosialisasi dan memperluas jaringan pertemanan meski jarak yang berjauhan.
Namun demikian perlu kewaspadaan saat berkenalan dengan orang-orang baru melalui media sosial atau secara online.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, kita sudah bersama psikolog klinis dan forensik Cassandra Putranto.
Selamat petang Pak Cassandra atau Mbak Cassandra.
Mbak Cassandra, ini di masa teknologi semakin canggih, semuanya serba online, termasuk juga interaksi.
Apalagi di masa pandemi seperti sekarang ya Mbak.
Namun di sisi lainnya ini banyak sekali kasus kekerasan, penipuan, bahkan pembunuhan ini.
Yang dilakukan oleh orang-orang yang awalnya bertemu di dunia maya.
Ini apa penyebabnya? Mengapa bisa terjadi kejahatan seperti ini, Mbak?
Jadi dengan kemajuan teknologi, dengan perkembangan zaman, tingkat kejahatan juga semakin canggih.
Mengikuti kecanggihan teknologi.
Jadi yang jelas pelaku itu ya, penjahat itu, tersangka pelaku itu memang kan mencari korban.
Tidak melalui cara yang konvensional lagi, juga saja memanfaatkan teknologi.
Nah, persoalannya kan sekarang bagaimana kita memiliki kemampuan untuk melakukan seleksi.
Memiliki pengetahuan cukup untuk bisa memilah.
Saja bisa tentukan mana yang bisa.
Dilanjutkan atau dijajaki atau tidak.
Terutama karena akses ini menjadi semakin besar.
Sekali lagi tadi juga.
Bahwa tingkat kejahatan itu tidak hanya atas pembunuhan.
Tapi sebenarnya sudah mulai dari yang paling kecil, penipuan, kemudian kekerasan, pelecehan.
Masih bisa mendengar suara kami, Mbak?
Ya, silakan, silakan Mbak.
Ya, tadi sudah saya sampaikan ya.
Jadi kembali lagi bahwa dengan kemajuan teknologi, ternyata memang akhirnya para pelaku kejahatan itu juga mengikuti kecanggihan.
Mereka mengejar korban melalui berbagai media untuk bisa mendapatkan akses terhadap korban.
Nah, tentu saja tergantung bagaimana korban ini atau masyarakat bisa jeli dan kritis untuk melindungi dirinya.
Karena.
Akses yang terbuka lebar ini orang bisa saja melakukan tindak kejahatan mulai dari penipuan, pelecehan, kekerasan seksual, sampai pembunuhan.
Ya, Mbak Cassandra, ini kan tadi sempat menyebutkan bahwa memang tidak hanya teknologi yang semakin canggih, tetapi pelaku juga semakin canggih dalam tanda kutip melihat peluang katakanlah.
Lalu bagaimana Mbak Anda melihat fenomena ini?
Ya, inilah kembali lagi bahwa kejahatan itu mengikuti teknologi juga.
Bahkan semakin canggih, semakin rumit modusnya.
Nah, persoalannya akan kembali lagi yang perlu dijajaki adalah dalam apakah memang ada unsur perencanaan atau ini adalah sebuah pembunuhan spontan.
Nah, itu dibuktikan dalam sebuah pemeriksaan.
Tentu saja apabila ternyata bukan kontak ada anak, tentu saja.
Akan mengandung konsekuensi hukum yang lebih berat.
Ya, lalu Mbak Cassandra berarti kembali lagi apalagi saat ini di masa pandemi begitu memang banyak sekali interaksi kita dilakukan secara virtual ataupun daring.
Jadi kalau begitu, kalau dibandingkan nih Mbak, lebih aman berkenalan secara langsung atau di dunia maya?
Bahwa setiap saat itu kita berkenalan sama.
Orang lain itu harus selalu tetap waspada.
Jangan mudah terbuai.
Terutama yang menjadi permasalahan adalah ketika para pelaku itu sangat mampu untuk mengenali korbannya.
Jadi korban ini diketahui kelemahannya apa, lalu kemudian bagaimana cara menjeratnya, dan bagaimana kemudian menjebak di dalam sebuah situasi tertentu yang akhirnya memang dipengaruhi oleh kelengahan.
Ketika orang itu lengah, lalu kemudian tidak mempelajari atau memastikan latar belakang, mungkin ada harapan yang tinggi untuk bisa punya pasangan.
Karena kan kita ketahui banyak itu kan punya kriteria sendiri-sendiri ya.
Ada beberapa yang kita ketahui.
Nah, ada yang khusus memang untuk mencari pasangan.
Nah, tentu harapannya bisa mencari pasangan yang bisa diajak.
Lama gitu, yang dan serius gitu.
Tapi kenyataannya kan sekarang yang mesti diperhatikan adalah ada dampak marketing di mana disampaikanlah promosi promosi bahwa dari aplikasi ini ternyata bisa sampai menikah dan bisa sampai panjang.
Padahal itulah yang justru akhirnya menurunkan kewaspadaan orang-orang.
Oke, nah kalau begitu ini kan memang berbicara mengenai media sosial, apalagi aplikasi kencan online.

Nah, ini kan cair sekali Mbak, tidak bisa dihindari juga begitu.
Lalu apa saja yang harus kita lakukan agar aman berteman di dunia maya, Mbak?
Ya, yang jelas tentu saja harus pasti dipastikan ya.
Harus selalu diketahui.
Siapa pun yang berada dalam dunia maya belum tentu menggunakan identitas khas.
Dan apa pun yang disampaikan itu juga belum tentu benar.
Nah, ini yang harus betul-betul menjadi pertimbangan.
Setiap orang untuk sebelum bisa melangkah lebih jauh ke hubungan serius gitu.
Nah, ini persoalannya ketika mungkin karena sudah berharap, sudah dijanjikan gitu ya.
Nah, ini ada jebakan.
Kalau saya menilai juga ada bahkan yang sering terjadi.
Walaupun untuk kasus ini tetap harus dibuktikan ya.
Tetapi ada fenomena di mana banyak laki-laki dan perempuan, yang banyak juga perempuan juga banyak menjadi korban.
Ketika dijebak untuk menikah dan lain sebagainya.
Sehingga akhirnya ternyata menjadi korban penipuan.
Atau bahkan kekerasan dan bahkan berakibat.
Mbak Cassandra tadi berbicara mengenai kewaspadaan.
Begitu kan, berarti faktor yang harus diperhatikan adalah kita sebagai pengguna.
Apa saja Pak, Mbak, yang bisa kita lakukan begitu?
Karena kalau berbicara mengenai dunia sosial biasanya kan orang memang cenderung untuk mengunggah banyak hal gitu.
Hal-hal apa yang harus diperhatikan?
Ya itulah tadi kita harus hati-hati bahwa siapa berada di Indonesia belum tentu memberikan identitas asli.
Tidak semua informasi bisa langsung kita buka, langsung kemudian kita percaya begitu saja.
Kemudian yang ketiga tentu saja harus melihat rekam jejak, latar belakang, dipastikan.
Sebelum bisa melangkah atau meningkat kepada hubungan yang lebih serius begitu ya.
Lalu kemudian juga tentu harus ada semacam mungkin periksa.
Tanya teman-temannya, teleponnya, rumahnya di mana dan lain sebagainya.
Dan jangan terlalu mudah percaya.
Karena sekali lagi kita banyak sekali contoh-contoh saat ini yang sudah sangat merugikan.
Di mana orang terjebak dalam tipu daya dan rayuan begitu yang sehingga akhirnya justru menjadi penyesalan.
Ya, baik. Terima kasih Mbak Cassandra Putranto, psikolog klinis dan forensik sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.